Lebih dari satu minggu pasca gempa dan tsunami melanda Sulawesi Tengah.
Bantuan luar negeri terus berdatangan.
Tim SAR internasional dari Jerman telah sampai di lokasi bencana.
Sementara Ratu Elizabeth dari Inggris secara pribadi menyumbangkan dana bagi para korban.
Lebih dari sepekan setelah gempa bermagnitudo 7,4 mengguncang Sulawesi Tengah,
Tim International Search and Rescue dari Jerman tiba di Palu.
Tim yang beranggotakan 14 personel ini tiba di Bandara Palu, Sulawesi Tengah.
Menggunakan pesawat Angkatan Udara Amerika Serikat.
Pemimpin tim Michael Lesmeister mengatakan,
Tim SAR Jerman akan membantu korban bencana dengan menyediakan air bersih dan tenaga listrik.
Assessment starten, um zu prüfen, in welchen Regionen wir am sinnvollsten unsere Trinkwasseraufbereitungsanlage installieren können. Selain Jerman, Qatar juga turut mengulurkan bantuan bagi warga Sulawesi Tengah.
Atas arahan Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani.
Qatar menyumbangkan 48 ton logistik, termasuk alat medis, perlengkapan P3K, dan tenda.
Inggris juga ikut serta memberikan bantuan kemanusiaan.
Melalui Duta Besar Inggris untuk Indonesia, Muazzam Malik.
Pemerintah Inggris mengatakan telah mengalokasikan dana 60 miliar rupiah.
Untuk membantu mengatasi bencana di Palu, Sigi, dan Donggala.
Ratu Elizabeth pun turut memberikan sumbangan pribadi bagi para korban.
Gempa dan Tsunami Sulawesi Tengah.
Dilansir mirror.co.uk, hanya beberapa hari setelah DEC membuka laman donasi,
Warga Inggris telah menyumbangkan dana sebesar 6 juta pound sterling atau hampir 120 miliar rupiah.
Pertanggal 6 Oktober, Kementerian Luar Negeri mengatakan.
Bantuan luar negeri yang diterima berkisar sebanyak Rp220 miliar.
pemerintah inggris mengatakan telah mengalokasikan dana enam puluh miliar rupiah
untuk membantu mengatasi bencana di palu sigi dan tunggala